Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK memeriksa Reza Herwindo, anak terpidana kasus korupsi proyek KTP elektronik Setia Novanto.
Reza diperiksa sebagai saksi untuk tersangka baru kasus KTP elektronik Paulus Thanos.
Reza diperiksa dalam kapasitasnya sebagai komisaris PT Skydweller Indonesia Mandiri.
Keterangan Reza dibutuhkan KPK dalam penyidikan dugaan kasus korupsi pengadaan paket penerapan KTP elektronik yang terus dikembangkan oleh penyidik.
Dalam kasus yang merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah ini, KPK kembali menetapkan 4 orang tersangka baru selain 8 orang yang telah mendekam di penjara.
Yaitu anggota DPR RI 2014-2019 Miriam S. Haryani, Isnu Edi Wijaya, Direktur Utama Perum Percetakan Negara RI Husni Fahmi,
Ketua Konsorsium PNRI sekaligus Ketua Tim Teknis Teknologi Informasi Penerapan KTP Elektronik dan Paulus Thanos.
Direktur Utama PT Sandipala Arthaputra.
Sehari sebelumnya, KPK telah memeriksa anak Setia Novanto lainnya, Duwina Mikaela.
Duwina yang merupakan mantan komisaris PT Murakabi Sejahtera, perusahaan peserta konsorsium KTP elektronik, juga diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Paulus Tannos.